Apa yang sudah Elsa lakukan?
Apa pantas seorang istri melakukan itu sama suaminya?
Karena pernah merestui Elsa untuk jadi istrinya Nino.
Jadi sebaiknya sekarang Ibu Sarah.
Pak Bos mau gantiin baju Rena dulu.
Aku ikut seneng ya.
Akhirnya semua kebenarannya udah terungkap.
Tante pasti sekarang udah lega banget ya.
Terima kasih banyak ya Angga, Michi.
Yang selama ini udah membantu keluarga aku.
Terima kasih banyak ya.
Udah selalu bantuin keluarga kami.
Oke, silakan duduk.
Saya bukan mau ganggu Nino.
Karena Nino itu sampai saat ini masih menantu saya.
Suami dari Elsa.
Sa.
Kita pulang aja ya.
Memang kalau di atas kertas.
Masih suami istri.
Kalau dari ikatan cinta mereka.
Udah gak ada.
Ibu Sarah pikirkan.
Apa yang sudah Elsa lakukan?
Apa pantas seorang istri melakukan itu?
Karena pernah merestui Elsa untuk jadi istrinya Nino.
Jadi sebaiknya sekarang.
Ibu Sarah sama Pak Surya.
Saya mohon sekali sama ibu.
Tolong kasih waktu buat saya ketemu Nino.
Cuma sebentar, Bu.
Ngapain sih, Ma?
Ada apa ini?
Oh ya, Din, kalau kalian butuh bantuan ngomong aja ke gue. Insya Allah kalau gue bisa bantu pasti gue bantu.
Makasih banyak ya, Kak.
Tante, kalau butuh bantuan juga ngomong aja tante, pasti saya bantu.
By the way, Angga, sekali lagi terima kasih ya. Kamu sudah banyak sekali membantu Al dan juga keluarga kita.
Kalau begitu saya sama Michi langsung pamit duluan ya.
Tante, aku mau pulang ya.
Gue duluan ya. Ya, hati-hati ya. Hati-hati ya.
Uya, buka gerbangnya.
Baik, Pak Bos.
Saya langsung berangkat kantor ya. Masih ada kerjaan soalnya.
No, aku pikir kamu gak kerja, kenapa ada meeting?
Iya, masih ada urusan sedikit di kantor.
Yaudah, hati-hati ya.
Bye sayang. Hati-hati.
mama mama mama mau ngapain mama jangan begitu mama

Nggak gini caranya.
Aku tahu, Ma.
Mama akan ngelakuin apa aja buat Elsa.
Dan aku udah lihat sendiri, Ma.
Mama bahkan nyerahin diri untuk dipenjara ma buat Elsa.
Tolong mama berada di posisi aku.
Berubah cara pandang mama.
Mama tolong berpikir.
Dari sisi.
Aku.
Dari sisi keluarga aku, Ma.
Kalau nggak bisa.
Coba mama berpikir dari sisi.
Andin.
Atau mungkin Bu Rosa.
Pak.
Kita semua ini korban, Ma.
Korban dari seluruh perbuatannya.

Apa menurut mama?
Kita juga nggak pantas untuk dapatkan keadilan, Ma.

4 tahun lalu.
Andin juga lagi hamil.
Dan ada kemungkinan.
Soal masa depan pernikahan aku dengan Elsa.
Biar aku yang akan mutusin.
Tanpa ada pengaruh dari orang lain.
Bu Sarah udah dengar sendiri kan?
Apa jawaban Nino?
Bu Sarah, Pak Surya.
Tanpa mengurangi rasa hormat saya sedikit pun.
Ibu dan bapak pulang.
Situasi ini memang rumit.
Dan kami butuh waktu untuk menyendiri.
Terlebih lagi Nino.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh